Kapal ikan berbendera Malaysia ditangkap kapal penjaga pantai KPLP Tanjung Uban, Kabupaten Bintan, Kepulauan Riau.
Karena mencuri ikan di perairan Berakit, Kabupaten Bintan yang berbatasan langsung dengan Malaysia.
Lima anak buah kapal diamankan petugas Pangkalan Penjaga Laut dan Pantai Kelas 2 Tanjung Uban.
Kepala Pangkalan Penjaga Laut dan Pantai Kelas 2 Tanjung Uban, Kabupaten Bintan, Henry Sulfian.
Membenarkan penangkapan sebuah kapal berbendera Malaysia di perairan Berakit, Kabupaten Bintan, Kepulauan Riau pada Selasa sore.
Kapal itu ditangkap karena melakukan kegiatan illegal fishing di perairan Berakit pada 5 Oktober 2000.
Selain menangkap 5 anak buah kapal, petugas juga mengamankan ratusan ton ikan.
Barang bukti berupa kapal, ikan, dan ABK kapal akan diserahkan ke pengawas sumber daya kelautan dan perikanan Kota Batam untuk proses hukum selanjutnya.
Kalimasada P115 melakukan penangkapan terhadap kapal penangkap ikan asing berbendera Malaysia dengan nama kapal JHF 5183T.
Yang dinahodai oleh Saudara Nuridin berkebangsaan Indonesia dan 4 ABK lainnya berkebangsaan Malaysia.